Kava ini opa. Coba ciluk, ba, ciluk.
Supaya tante menyukai dia. Terus tante kapan merestui hubungan kami?
Tante pasti merestui hubungan kalian. Kamu ingat Kamila, kan? Dulu.
Akhirnya Tante bisa
Dia.
Kamila. Kamu mengerti.
Selamat pagi, sayang. Kava? Kava, sayang.
Nggak bergerak?
Kak Fah? Kak Fah? Kak Fadil? Kak Fadil? Kak Fadil? Kak Fadil? Kak Fadil, Kak Fadil ke sini, Kak! Kak Fadil!
Kak Fadil nggak mungkin meninggal kan, Kak? Enggak kan, Kak? Enggak kan, Kak? Kak Fadil bilang sama
Kenapa? Bilang sama Kamila, Kak kenapa, Kak?
Mila, tolong Kamila, kamu kenapa?
Jawab, jangan diam aja. Aku cuma mimpi. Syukurlah.
Kava langsung menangis seperti ini? Ya Allah, Kava, Kava kenapa, Mila? Mila juga nggak tahu, Kava. Kava, Kava. Kava.
Edo, kamu tahu nggak?
Aku tuh nggak tahu deh, pas tadi bangun tidur aku langsung inget sama kamu.
Makanya aku telepon kamu.
Aku kangen banget sama kamu.
Di, aku dengar suara bayi nangis deh.
Oh itu iya tuh, Kava nangis dari tadi.
Ya aku nggak tahu.
Aku aja bangun gara-gara tangisan dia, padahal aku masih ngantuk banget.
Ya, terus dia nangis kenapa?
Ya aku nggak tahu, Do.
Dia tuh gak berhenti-berhenti nangis ya, kepala aku tuh sampai pusing tau gak?
Apa mungkinnya kamu ketemu sama aku?
Yaudah Di, teleponnya dulu ya.
Ih, kebiasaan kan?
Nutup telepon sembarangan.
Suster, udah telepon dokter?
Sudah, Pak. Lagi dokter kemari, Pak.
Mau ke mana kamu pagi-pagi begini?
Edo mau ke rumahnya Kamila, Ma.
Ke rumah Kamila.
Oh, mau ketemu Indi?
Tapi ini kan masih pagi, Do.
Nah, Edo nggak mau ketemu sama Indi.
Tapi Edo mau ketemu sama anaknya Kamila.
Mau ketemu sama anaknya Kamila.
Cuma gara-gara anak nangis kamu mau ketemuin dia?
Memangnya kamu itu ibunya?
Lagian wajar kalau anak itu nangis.
Ma, tapi Eka tuh nangis karena pengen ketemu sama Edo.
Yaudah, Ma, Edo pergi dulu ya.
Edo! Aduh, mana sih?
Mama.
Kamu jangan nangis lagi ya. Ini Oma, Kava.
Mila, kamu tenang dulu ya. Kava pasti akan baik-baik aja.
Iya, Bu, saya akan berusaha menolong Kava.
Sekarang, dokter, cepat.
Baik, Bu, tapi tolong semuanya keluar dulu.
Enggak, saya nggak mau keluar, dokter.
Saya mau di sini aja bersama anak saya, dokter.
saya akan berusaha menolong kava bu

Tapi Pak, apakah Bapak tidak berpikir kalau anak Bapak juga ingin sekali bertemu dengan Bapak?
Itu tidak mungkin, Kamila. Dia sudah mempunyai kebahagiaannya sendiri.
Haris, kamu gak boleh ngomong begitu. Selama ini juga kamu selalu mencari anak kamu.
Kamu gak menyia-nyiakan dia, Haris.
Benar kata Bu Laras, Pak.
Kalau seandainya saya adalah anak Bapak, saya pasti akan mendonorkan ginjal saya untuk Bapak.
Karena bagi saya, sebuah ginjal tidak ada artinya dibandingkan dengan kebahagiaan Bapak dan saya.
Astagfirullah. Bagaimana ini?
Di satu sisi aku nggak ingin Kamila itu anakku, karena aku nggak mau Kamila mendonorkan ginjalnya untukku.
Tapi di sisi lain, aku ingin Kamila jadi anakku.
Karena semakin hari, aku semakin menyayangi anak itu.
Ya Allah, tenangkanlah hatiku ini.
Pagi, Pi. Pagi, Alena. Papi udah bangun? Udah.
Gitu, sekarang papi sarapan ya.
ya baru lagi kamilah ini
Tawar sama air putih.
Makasih ya, sayang.
Papi lagi mikirin anak kandung papi ya?
Papi kangen sama dia.
Kalau bukan anak kandung papi yang sedang papi pikirin.
Berarti Papi lagi mikirin Kamila.
Papi mau Alena teleponin Kamilanya.
Masih lama nggak sih periksanya?
Di, bisa nggak kamu gak usah cerewet?
Indi lapar nih, pengen makan.
Makan.
Ya Allah, Indi.
Kamu tuh gimana sih, Kava tuh kondisi lagi seperti ini.
Kamu malah lapar, mau makan lagi.
Ma, sudah, Ma, sudah.
Jangan ribut udah.
Kamilanya ada nggak?
Alena ada perlu apa ya sama Kamila?
Kalau untuk ngobrol aja bisa telepon nanti lagi nggak?
Kamila itu lagi memikirkan bayinya lagi sakit.
Jadi sebaiknya jangan diganggu dulu.
Ya udah deh, terima kasih ya Ana.
Sama Alena.
Kok teleponnya ditutup?
Kamu gak perlu minta maaf sama papi.
Karena Papi sudah jadi orang tua yang tidak tahu diri.
Ya Allah, Papi kok ngomongnya gitu sih?
Papi merasa menjadi orang tua yang tidak bersyukur.
Papi sudah mempunyai seorang anak yang baik seperti kamu.
Tapi Papi masih mengharapkan orang lain menjadi anak Papi.
Papi nggak perlu minta maaf.
Selama ini Alena melihat Papi memperlakukan Kamila.
Seperti Papi memperlakukan anak kandung Papi sendiri.
Jadi wajar kalau papi sekarang kangen sama Kamila.
Dan mulai sekarang, Alena nggak akan melarang lagi.
Kalau memang Kamila bisa menjadi penyemangat hidup Papi.
Alena akan merasa sangat senang kalau bisa mendekatkan Papi sama Kamila.
Lagian secara tidak langsung, Alena udah nyenengin hati papi kan?
Kamila kan bukan anak kandung Papi, Alena.
Papi jangan menyakiti hati papi sendiri dong.
Sebenarnya Papi mengharapkan Kamila menjadi anak kandung Papi, kan?
Papi sekarang jawab pertanyaan Alena dengan jujur.
Apa Papi meyakini bahwa Kamila itu anak kandung Papi?
Eh, Alena di sini.
Eyang kira sudah berangkat ke kantor.
Enggak, belum, Eyang. Ini Alena habis nganterin sarapan buat Papi.
Iya, Alena. Lebih baik kamu berangkat ke kantor. Nanti telat.
Pi, tapi kan.
Alena, kamu berangkat ya. Nanti sarapannya Papi makan.
Tapi ini bukan soal sarapan.
Alena, kamu berangkat ke